Kasihan masyarakat saya di sini kekurangan apa pun, logistik pun juga kurang.
Mohon bantuannya di pemerintah, tolong masyarakat di sini. 146 desa digenangi.
16 kecamatan terkena dampak guncangan gempa dengan magnitudo 5,1.
Senin siang 21 November lalu.
Akibatnya, 73.000 orang pun terpaksa mengungsi demi keselamatan jiwa.
Mengingat gempa susulan masih terus terjadi hingga hari ini.
Minimnya harta yang tersisa membuat para pengungsi amat membutuhkan uluran tangan.
Dari pemerintah ataupun sukarelawan.
Namun faktanya bantuan pun tidak mudah didapat.
Warga desa Jambudipa misalnya.
Mesti memasang semacam poster sindiran di pinggir jalan terlebih dahulu.
Karena selama 3 hari tak kunjung memperoleh bantuan.
Poster bertuliskan luar kokoh dalam roboh.
Diharapkan bisa menggerakkan hati relawan agar tidak hanya melintasi.
Mereka, tetapi juga memasok bantuan kepada mereka.
Pas besoknya ada bantuan pun.
Mereka kan lihatnya titiknya Cugenang kan.
Di bawah yang hancur, benar-benar hancur.
Ketika ada bantuan dari oknum, dari pihak-pihak tertentu.
Mereka cuma lewat-lewat aja.
Karena mungkin mereka pikir, asumsi mereka.
Karena kita baik-baik aja.
Karena terlihat dari depan.
Bangunan kita emang baik-baik aja.
Bagus, masih oke, masih kokoh.
Tapi emang dalamnya kita roboh.
Dari pertama awal saya kurang tidur sampai sekarang.
Akhirnya yang beban untuk masyarakat kasihan.
Kasihan masyarakat saya di sini.
Kekurangan apa pun, logistik pun juga kurang.
Mohon dibantuannya di pemerintah.
Tolong masyarakat di sini.
Sindiran serupa juga digaungkan di Desa Bunisari.
Yang memiliki akses yang sempit.
Sehingga menyulitkan relawan dan petugas.
Namun yang di sini perlu disoroti adalah.
Sulitnya pendistribusian logistik.
Ataupun juga bantuan kepada warga yang terdampak.
Karena seluruh relawan.
Maupun juga petugas yang akan menyalurkan bantuan ini.
Harus melewati jalan setapak.
Yang ada di antara.
Ataupun juga di area persawahan.
Yang medannya juga berat.
Karena pun juga licin.
Sehingga harus berhati-hati.
6 hari setelah gempa terjadi.
Tim SAR gabungan terus berupaya menembus medan yang sulit.
Agar dapat mendistribusikan logistik ke desa-desa yang terisolasi.
Kita mengerahkan satu unit heli.
Untuk memapping daerah-daerah yang terpencil.
Dan sulit dijangkau oleh kendaraan mobil.
Juga mengerahkan sepeda motor.
Untuk menjangkau tempat-tempat.
Yang tidak bisa dilalui kendaraan.
Bantuan perlu didistribusikan dengan merata.
Demi menyambung hidup para korban gempa.
Selama berada di pengungsian.
Tenda, obat-obatan, susu untuk anak-anak.
Pakaian hangat serta pakaian dalam dan sembako.
Merupakan bantuan yang amat dibutuhkan oleh pengungsi. Clarissa Aradia, Maria Oktober.